Ya belum lah.
Ya belum lah. Masa cewek bayarin cowok?
Kakak, beta tidak mau uang receh.
Hari gini beta pegang uang receh.
Saya nggak ngeluh, Pok.
Ya sama aja mengeluh itu.
Es dawet bikin segar bugar.
Mau ke mana cuy?
Warung Pomumun.
Beli es dawet dulu nggak?
Mas Pur, bayarnya nanti aja ya, tunggu sama Obetnya.
Setiap lu ke sini, muka lu singit banget, Tis.
Kenapa sih lu?
Masya.
belum kelar juga
Tis.
Belum kelar juga.
Soal bapak lu.
Ya udah suruh aja ke Jakarta ngape?
Kalau boleh gue ngingetin ya.
Mumpung masih bisa.
Lu turutin deh.
Kepengenan bapak lu.
Lu senengin, Tis.
Mumpung bapak lu.
Masih sehat, masih hidup.
Pengen jengkol, Tis.
Cuman gara-gara biar asam uratnya kagak.
Aku.
Habis itu kagak selang seminggu.
Bapak kok lewat, Tis.
Bapakku meninggal.
Bapak.
Bos.
hup hup hup hup
Saya bos. Lu jaga parkiran. Gua mau pergi dulu. Baiklah bos. Bos, nak ke mana pergi?
Kirangan, Bos. Pasar Baru. Bos, ada perlu apakah bos ke Pasar Baru? Pertanyaannya saya cancel, Bos.
Kagak nyambung, Tis. Iya, Pok. Pak, angkat atuh, Pak.
Buruan, gue mau sarapan. Jangan terlalu ngebut, beta takut.
Alhamdulillah nyambung, Pok. Alhamdulillah. Ya udah ngomong sama bapak lu, Tis. Halo.
Assalamualaikum, Pak. Bapak dari mana? Kenapa nggak diangkat? Oh, lagi ke belakang.
Kumaha? Bapak jadi ke Jakarta lagi?
Syukur atuh kalau jadi mah. Nanti Entis jemput ya, Pak. Nggak usah dijemput, Entis. Kan Bapak udah
Pernah ke sana. Naik angkot atuh. Ya udah ya. Assalamualaikum.
Ya belum lah.
Ya belum lah. Masa cewek bayarin cowok?
Kakak, beta tidak mau uang receh.
Hari gini beta pegang uang receh.
Kopi abang warnanya putih.
Ini bukan kopi, Bang. Ini emang air putih.
Oh, kirain gara-gara lo ngantuk bikinin kopi abang warnanya putih.
Oh, seperti itu.
Ada pesanan kue nih.
Soalnya udah mak iyain.
Ntar mak bantuin.
Tapi bikinnya di rumah emak aja ya.
Mak lagi males jalan.
Ntar Tati SMS-in Mbak Surti.
Lu udah kasih tahu bapak lu belum soal angkotnya?
Yaudah, sono kasih tahu.
Bapak udah tahu belum angkotnya?
Mau yang naik sekali atau dua kali naik?
Yang sekali naik ada.
Kopaja Kuning jurusan Kampung Melayu Tanah Abang.
Yang dua kali naik.
Nanti turun di karet.
Terus nyambung lagi.
Udah atuh.
Nanti Entis telepon lagi, Pak.
Dia mau ke sini lagi.
Manis.
dia mau kesini lagi
Manis ya?
Di warung Pomumun.
Pok, kopinya cancel.
Wah, lu bagaimana sih, Min? Udah dibikinin.
Udah bang jalan ya.
Ntar dulu, Bang.
Kan Tati harus ke rumah emak.
Emang perlu dianterin?
Bukan dianterin.
Tapi dibawain.
Bawa alat-alat buat bikin kue ke rumah emak.
Teh Ani. Teh Ani. Iya, sebentar. Masuk. Nggak usah, Teh. Saya cuma

Sampai jumpa.